Menjadi tantangan bagi seluruh pihak termasuk Polri.
Sebagai pelindung, pengayom, dan pelayan masyarakat.
Kepolisian Negara Republik Indonesia bukan hanya berperan dalam menjamin keamanan dan ketertiban masyarakat saja.
Namun juga menjamin pasokan pangan dan kelancaran distribusi bahan pangan agar tidak terjadi kelangkaan.
Lalu apa saja tantangan yang dihadapi oleh Satgas Pangan Polri dan Korps Lalu Lintas Polri?
Dalam menjamin kebutuhan masyarakat akan pangan dan pergerakan masyarakat di tengah pandemi COVID-19.
Saya Lucia Saharwi, kita akan membahasnya bersama Kepala Satgas Pangan Polri,
Brigjen Polisi Daniel Silitonga, Direktur Keamanan dan Keselamatan Korlantas Polri,
Brigjen Polisi Krisnanda Dwi Laksana, dan Direktur Utama Badan Urusan Logistik
Komjen Polisi Purnawirawan Budi Waseso.
Selamat malam Bapak-bapak semuanya.
Terima kasih sudah hadir di CNN Indonesia.
Sehat-sehat semua ya Pak ya?
Kalau bicara kesehatan di tengah pandemi COVID.
Ini memang sesuatu yang sangat berharga.
Dan salah satu cara untuk menjaga kesehatan adalah dengan menjaga asupan makanan.
Nah, langsung saja kita ke Satgas Pangan ini yang bicara soal makanan begitu ya.
Bagaimana Pak, apa yang dilakukan di tengah pandemi COVID-19 ini Pak?
Iya Mbak Usia, yang pertama yang Satgas Pangan lakukan.
Itu kita yang langkah pertama yang kita lakukan adalah berkoordinasi dengan semua pihak.
Yang bergerak di bidang pangan.
Semua stakeholder yang bergerak di bidang pangan.
Kita berkoordinasi hari demi hari.
Itu kita memastikan dulu ketersediaan pangan itu apakah ada atau cukup.
Nah, boleh saya katakan hasil koordinasi kita dengan seluruh pihak yang ada.
Bahwa ketersediaan pangan secara nasional itu oke, cukup.
Memang ada beberapa komoditi yang memang menjadi perhatian kita.
Ada sedikit gangguan, itu tetap pemerintah mengambil perhatian yang cukup serius tentang pemenuhan misalnya seperti gula.
Bawang putih kemarin sempat ada gangguan.
Tapi sekarang bawang bombay, bawang putih sudah masuk.
Dan justru harga bawang putih sekarang agak sedikit mulai turun.
Gula juga sudah dilakukan diversifikasi, terus upaya-upaya yang lain.
Yang dilakukan oleh pemerintah sudah sangat baik.
Dan sekarang tahapnya untuk pendistribusian ke seluruh wilayah.
Memang sedikit ada pendistribusiannya ada sedikit gangguan.
Sedikit aja gangguan.
Misalnya di Indonesia Timur ada gangguan di distribusi ke daerah timur.
Tapi beberapa hari yang lalu kami sudah koordinasi juga dengan Kementerian Perhubungan.
Dengan Direktur Lalu Lintas Laut bahwa bahan makanan kita yang memang harus didistribusikan ke Indonesia bagian timur.
Yang sempat menumpuk di satu tempat gitu, sekarang sudah terus digelontorkan ke Indonesia bagian timur.
Tapi so far so good, sekarang ini sudah mulai Merata, harga tadi pagi saya lihat sudah agak terus mencapai dengan apa yang diharapkan oleh masyarakat. merata begitu?
Tantangan apa Pak yang dihadapi oleh Satgas Pangan terkait dengan pandemi COVID-19 ini?
Satu, kalau di dalam negeri memang yang bahan pangan produksi dalam negeri, tantangannya adalah satu tadi distribusi.
Sekarang misalnya seperti beras yang beliau menjadi suhunya ini beras ini kita sedang panen besar sekarang.
Nah, penyerapan kemudian juga.
Pendistribusian di daerah daerah dari daerah panen ke daerah daerah yang lain.
Sempat Bapak Presiden waktu menyampaikan ada beberapa yang defisit, tapi beberapa yang surplus juga.
Dari daerah yang surplus ke defisit ini kan butuh transportasi.
Nah, transportasi ini sekarang sedikit agak mungkin ada pegawai yang terganggu segala macam.
Tapi upaya yang dilakukan oleh Satgas Pangan terus berkoordinasi.
Kita berkoordinasi dengan lalu lintas.
Berkoordinasi dengan kepolisian daerah setempat.
Satgas Pangan terus aktif.
Satgas Pangan Daerah terus berkoordinasi dengan semua pihak.
Dengan Kementerian Perhubungan.
Semua akhirnya per hari ini kami laporan bahwa semua bahan makanan yang tadinya misalnya produksi dalam negeri itu bisa kita yang harus disimpan disimpan, yang harus disampaikan kepada masyarakat bisa tersampaikan.
Oke, mungkin Pak Kris bisa cerita lebih lanjut ya terkait dengan kondisi distribusi ini di lapangan bagaimana yang dari Korps Lalu Lintas.
Ya, kita semua harus menyadari bahwa era pandemi COVID ini yang diatur adalah untuk pergerakan agar penularannya ini tidak masif gitu ya, tidak terlalu cepat.
Nah, konteks seperti ini orang kan harus bertahan hidup.
Proses tadi disampaikan oleh Pak Daniel bahwa.
Kita harus punya ketersediaan kebutuhan pokok.
Nah, kemudian bagaimana cara mendistribusikan?
Nah, proses distribusi ini harus lancar.
Sehingga polisi mengatakan khususnya lalu lintas ini urat nadi.
Pergerakannya ini lancar, tepat sasaran dan cepat.
Sehingga tetap ada daya tahan.
Karena kita sekarang dalam kondisi yang sulit untuk tidak boleh bergerak, tidak boleh ke mana-mana.
Kita tidak boleh adanya suatu transportasi ke mana-mana.
Tetapi logistik tetap kita dukung.
Karena logistik ini kebutuhan.
Karena suatu masyarakat bisa hidup, tumbuh, dan berkembang kalau ada produktivitas.
Nah, padahal produktivitas ini melalui aktivitas.
Yang aktivitasnya sekarang dilarang.
Bukan dilarang karena aktivitas, karena ada pandemi COVID ini.
Nah, sehingga pada masa pandemi Covid ini ada Satgas Pangan, ada Pak Budi yang menyiapkan segala sesuatu.
Kami untuk mendukung bagaimana proses pendistribusiannya ini aman, selamat, tertib, lancar.
Sehingga sampai kepada tujuan.
Kami yang dilarang atau dibatasi adalah orangnya.
Pergerakan orang, bukan pergerakan logistik.
Logistik kebutuhan pokok ini yang kita prioritaskan untuk kita dukung.
Tantangan di lapangan bagaimana, Pak?
Ya, tentu tadi dikatakan bahwa kondisi seperti ini yang dihadapi bukan masalah orang fisik atau kesehatan, tapi juga psikis.
Nah kalau orangnya takut, orangnya khawatir.
Nah, ini yang makanya harus dibangun bahwa kita bukan hanya mengatasi masalah COVID-nya, tapi psikis.
Semangat dan jiwanya.
Sehingga orang ini sadar, peka, peduli, dan berbela rasa untuk membangun solidaritas sosial.
Karena konteks seperti inilah yang harus dibangun.
Bagaimana untuk tidak hanyut atau larut pada sesuatu yang provokatif, yang anarkis.
Karena keteraturan sosial harus ada.
Negara ini harus berdaulat, negara ini harus ada.
Sehingga kita menunjukkan bahwa bangsa ini kuat, bangsa ini cerdas, bangsa ini beradab, bangsa ini memiliki ketahanan dan punya karakter yang kuat.
Sehingga solidaritas harus dibangun.
Nah, ini tadi disiapkan, pangannya ada, semuanya ada.
Pemerintah berjuang mengikuti aturan atau perintah dari pemerintah, anjuran pemerintah.
Ini harus ada.
Orang yang sadar maka akan tanggung jawab.
Bukan buahnya disiplin.
Karena inilah kita sama-sama mencintai diri kita dan orang lain.
Oke, nah dari Bulog sendiri bagaimana tantangannya, Pak?
Kita tahu bahwa menjelang Hari Raya Idul Fitri kan kenaikan ya, ada kenaikan permintaan begitu dari masyarakat.
Nah, bagaimana ini, Pak?
Ya, sebenarnya kalau dari Bulog sudah memprediksi lama ya.
Karena ini kan sebelum ada COVID-19 ini, pandemi COVID ini kan kita sudah memprediksi bahwa setiap hari besar.
Khususnya di puasa Lebaran ini kan kebutuhan meningkat ya.
Nah, udah kita siapkan.
Hanya karena pada saat ini dibarengi dengan adanya pandemi COVID ini.
Maka tadi seperti sampaikan, kita agak terhambat.
Seperti sekarang nih kita kan sedang melakukan kesiapan dalam memenuhi stok ya.
Kalau boleh tahu berapa Pak stok beras kita saat ini?
Hari ini dengan kita sudah mendistribusikan di seluruh Indonesia, kekuatannya semua itu 1,4 juta ton.
Itu bisa untuk berapa bulan, Pak?
Artinya begini, Bulog itu kan hanya cadangan.
Kalau kebutuhan masyarakat Indonesia ini kan satu bulan.
Itu untuk kebutuhan masyarakat Indonesia 260 juta itu kan diprediksinya itu 2,6 juta per bulan.
Tapi kan Bulog ini aja cadangan.
Digunakan pada saat diperlukan.
Tadi ketersediaan di wilayah-wilayah yang kurang ya.
Seperti kemarin kan Pak Presiden menyampaikan ada 7 wilayah ya.
daripada beras.
Nah, di situlah peran Bulog.
Maka begitu ada kita mendapatkan laporan, mendapatkan informasi, kita cek benar.
Tapi kita sudah pasti langsung mendiskusikan itu.
Hari ini juga sudah lengkap di seluruh Indonesia dengan kebutuhannya sesuai dengan kebutuhan wilayah.
Ada rencana untuk menambah cadangan lagi atau bagaimana, Pak?
Kita terus ini.
Kan ini sedang tadi sampaikan juga.
Kita sekarang sedang panen raya.
Nah, ini kan kita menyerap terus dari sebanyak mungkin ya.
Prediksi kita, prediksi Bulog untuk Mei Juni ini ya.
Kita akan menyerap sekitar 650 ribu ton.
Nah, dengan sekarang stok kita yang masih 1,4 ya.
Kalau ini nanti ditambah kurang lebih tadi 600 ribu ton.
Nah, tapi kalau nanti dibutuhkan.
Karena ini kan ada programnya Pak Mensos, ya perintahnya Pak Presiden, programnya pemerintah.
Ya, untuk membantu tadi bentuk wujud beras-beras ke wilayah seluruh Indonesia.
Yang programnya sampai 20 juta masyarakat yang nanti akan dibantu oleh pemerintah.
Dibantu oleh Pak Presiden itu.
Ya, selama 3 bulan ya program Pak Presiden ini kan.
Paling lambat sampai Agustus.
Itu beliau 3 bulan.
Nah, itu Bulog harus menyiapkan 900 ribu ton.
Nah, tapi kalau 900 ribu ton sampai bulan Agustus.
Berarti penyerapan kita kan kalau tadi 650, kita hanya kekurangan 200.
Tapi 250 ini kan dengan stok kita yang 1,4.
Berarti kan masih di atas.
1.200.000 ya, di atas 1.300.000 berarti kan masih memadai gitu ya.
Nanti Agustus, September itu ada panen.
Ya, di presiden gitu ya.
Nah, kita kan nyerap lagi.
Dengan keluar itu pasti ada serapan lagi.
Nah, terkait sinergitas antara Polri dengan Bulog ini bagaimana nih?
Wah, kita memang sangat sinergi ya.
Dari awal, karena tadi sudah dijelaskan oleh Pak Daniel tadi bahwa bagaimana beliau bertugas, ya kan, dari pengamanan distribusi, ya kan.
Lalu lintas itu juga kita terbantu.
Kalau tidak kan tidak bisa.
Ya, apalagi sekarang dengan.
Tidak saling tumpang tindih ya.
Justru kita membagi tugas.
Mana perannya pengawasan, ya kan?
Nah, perannya dari angkutan kan gitu ya untuk jalur lalu lintasnya.
Sudah kita bagi-bagi.
Justru sampai hari ini kita sangat terbantu ya Bulog.
Oleh beliau-beliau petugas-petugas.
Baik itu dari Polri maupun di TNI.
Karena sekarang kondisi tadi yang sampaikan.
Bahwa masyarakat sekarang takut.
Bukan takut kenapa?
Karena memang dalam pandemi COVID ini kan saling menjaga nih.
Pergerakannya terbatas ya kan.
Kegiatan jadi terbatas.
Sehingga sekarang begitu ada panen.
Si masyarakat petani juga ragu-ragu di antara panen.
Terus begitu dia panen.
Ini angkutannya supirnya nggak ada.
Karena tadi kan dia takut, ya kan.
Nah, nanti kalau ada pun.
Ini bagaimana nih lalu lintasnya?
Nah, itulah yang kita koordinasikan.
Tapi selama ini alhamdulillah.
Jadi nggak ada permasalahan di lapangan.
Berjalan terus ya.
Setelah ini sekarang juga jalan.
Apalagi Pak Presiden sudah mengatakan.
khusus tadi ya
Tadi kan disampaikan juga.
Kalau untuk pangan.
Tidak ada pembatasan.
Jadi untuk pangan.
Sampai hari ini juga lancar.
Jadi kendaraan dari seluruh Indonesia angkutan.
Bahkan kita juga meminta bantuan.
Dikala tidak ada angkutan udara.
Kemarin stuck, kita minta bantuan dari TNI.
TNI AU khususnya.
Untuk mengangkut bahan makanan itu.
Sehingga dari seluruh Indonesia sampai hari ini.
Sebenarnya tidak ada yang kekurangan.
Pak Daniel mau ditambahkan?
Mungkin terkait dengan
Sinergitas dengan Bulog ini?
Memang apa yang disampaikan oleh Pak Buas tadi.
Untuk masalah beras ini sedikit agak.
Ada pergeseran aja.
Karena ada program pemerintah.
Semacam bantuan sosial.
Baik yang diurusi oleh Kemensos.
Maupun oleh Bulog sendiri.
Ini agak sedikit merubah saja.
Yang tadinya ada di gudang.
Distribusikan kepada masyarakat.
Ini mungkin kalau data kami.
Memang hampir mirip dengan Pak.
Yang disampaikan oleh Pak Buas tadi itu.
Kalau data kami kemarin.
Hampir kira-kira 1 juta dibutuhkan.
Untuk bantuan sosial ini.
Dan ini memang.
Ada sedikit pergerakan harga.
Akibat dari itu.
Jadi meningginya permintaan.
Untuk bantuan sosial.
Baik yang dilakukan oleh pemerintah.
Maupun oleh swasta swasta.
Maupun oleh pribadi pribadi.
Yang sekarang ini.
Mereka mau membantu masyarakat.
Dengan membuat kemasan-kemasan.
Nah, sekarang ini juga.
Misalnya dalam paket-paket lebaran.
Tidak terlepas dari beras juga.
Yang di dalamnya gitu.
Oleh karena itu agak sedikit.
Agak sedikit naik harga.
Itu saja sebenarnya.
Kami melihat itu masih dalam.
Masih bisa ditoleransi.
Ke depannya bagaimana strategi?
Baik dari Polri.
Maupun Bulog ini.
Terkait menghadapi masalah.
Menjelang Idul Fitri ya.
Di tengah pandemi.
Kita masih akan bahas lebih lanjut nanti.
Kami masih akan kembali.
Kepolisian Negara Republik Indonesia.
Juga menjadi bagian dari tim.
Percepatan Penanganan Pandemi.
COVID-19 di tanah air.
Menjadi bagian yang sangat penting.
Dalam penanganan pandemi.
Lengkap dengan segala permasalahannya.
Tentu Satgas Pangan Polri.
Dan Korps Lalu Lintas Polri.
Dalam mengatasi berbagai masalah.
Menjelang Hari Raya Idul Fitri.
Di tengah pandemi.
Langsung saja kita tanyakan.
Kepada Pak Kris ini.
Strategi yang akan.
Dari Korps Lalu Lintas.
Dan dalam menjamin stabilitas.
Atau distribusi pangan.
Yang berkaitan dengan.
Ini kita sudah membuat.
Suatu kebijakan tadi.
Suatu operasi ketupat.
dan dalam menjamin
ada sesuatu yang
Berbeda dengan tahun yang lalu.
Kalau tahun lalu itu.
Dari kendaraan logistik.
Tapi sekarang dibalik.
Karena ada pandemi Covid.
Karena ini untuk bertahan hidup.
Ada larangan untuk mudik.
Selalu bisa berjaga.
Agar jangan terjadi.
Ada putar balik.
Yang kita jaga.
Yang dilakukan oleh.
Kemudian dilakukan oleh.
Konteks seperti ini.
Kita juga punya back office.
Dikendalikan oleh posko.
Komunikasi, komando kendalian.
Dan sistem pergerakan cepat.
Atau quick response time ini bisa dilakukan dengan baik.
Sehingga apa yang terjadi.
Di lapangan kalau ada permasalahan karena.
Permasalahan ini tidak hanya kita berbicara.
Datar atau aman-aman, tapi.
Ketika terjadi emergensi, cepat ditangani.
Nah, ini sistem yang harus kita.
Sudah siapkan. Jadi.
Kondisi aman, kondisi lancar.
Tetap kita bagaimana.
Semua berjalan dengan baik.
Dan ketika terjadi emergensi kita.
Segera mengatasinya. Dan tadi yang dikatakan.
Bahwa bagaimana kita juga tetap.
Memotivasi kepada masyarakat untuk tetap.
Punya pikiran yang positif.
Hati yang bergembira untuk mentaati.
Aturan atau anjuran pemerintah.
Sehingga kita semua ini.
Saling ada solidaritas sosial.
Ini yang menurut saya paling penting karena.
Ini akan berdampak pada keteraturan.
Sosial, saya termasuk pangan.
Pangan ini yang paling mendasar, jadi disiapkan dulu.
Jangan sampai ada orang yang alasan.
Begini, karena isu ini akan menjadi label.
Label akan menjadi suatu kebencian.
Dan dampaknya pada konflik ini yang kita lakukan.
Bahwa polisi melakukan strategi ini.
Adalah untuk keteraturan sosial. Karena
Hidup, tumbuh dan berkembang suatu negara ada.
Keteraturan sosial. Oke, jadi bagaimana
Strategi menghadapi kalau ada yang sengaja berkedok?
Begitu mendistribusikan barang.
Tapi ternyata tujuannya lain begitu.
Pasti namanya di dalam masyarakat.
Ada suatu penyimpangan sosial.
Nah, di sinilah yang kita lakukan. Itu semua.
Adalah kontraproduktif dan itu yang dilakukan.
Kita harus bangga kalau tertib.
Bukan bangga kalau melanggar.
Nah, selalu ada peluang-peluang. Sehingga
Yang dilakukan oleh kepolisian khususnya lalu.
Tadi katakan bagaimana kita mengatasi.
Atau meminimalisir terjadinya kemungkinan.
Ada sistem etle, ada sistem kamera.
Ada sistem gate yang bisa mengawasi.
Yang bisa ada sistem informasi bahkan.
Kita juga ada sistem sosial untuk memotret.
Orang, siapa perilakunya.
Kita walaupun tidak bisa secara hukum.
Dengan tegas mengatakan ini salah benar.
Tetapi ada sistem sosial yang kita sampaikan.
Kita viralkan orangnya.
Kendaraannya. Karena ini apa?
Karena ini akan merusak keteraturan sosial.
Jadi konteks yang paling penting.
Adalah bagaimana tetap bertahan.
Dan hidup tumbuh berkembangnya.
Kehidupan. Karena inilah yang tadi.
Disampaikan oleh Pak Buas dan Pak Daniel.
Ini sangat penting dan mendasar.
Karena inilah yang kebutuhan pokok untuk dapat.
Bertahannya itu untuk tetap adanya keteraturan sosial.
Pak Daniel, bagaimana?
Untuk strategi menjamin.
Yang begini Mbak, yang pertama.
Yang kami lakukan pertama itu.
Persepsi dulu antara semua.
Stakeholder yang ada.
Bahwa yang harus kita dahulukan.
Adalah ketersediaan pangan ini.
Aman dulu. Dan itu sudah.
Sudah lama jauh hari.
Sudah kita sepakati ini, aman dulu.
Masa pandemik ini.
Yang dibutuhkan yang paling basic.
Adalah untuk mengurangi kecemasan.
Masyarakat adalah mereka makan.
Untuk kesiapan ini. Itu secara.
Kesiapan ini dulu.
Ada. Dan langkah berikutnya.
Ketersediaan ini sampai kepada.
Publik dengan harga yang.
Pas, yang terjangkau tentunya.
Nah, upaya untuk supaya
Tidak terjadi lagi kelangkaan.
Komoditas seperti kemarin misalnya gula pasir.
Di bulan April begitu. Nah, ini.
Yang dilakukan oleh pemerintah.
Kita bersama-sama ini selalu.
Rapat bersama adalah misalnya.
Yang ada, yang tadinya misalnya.
Kebijakan pemerintah ya.
Gula mentah dirubah menjadi.
Gula konsumsi kemarin itu.
Sekitar 250 ribu.
Untuk dipercayakan kepada.
10 perusahaan untuk menggiling ulang ya.
Tadinya gula ini untuk
Sebenarnya bukan dialihkan ya.
Masyarakat dulu karena industri.
Kan juga butuh.
Tapi masih ada.
Prioritas yang utama yaitu masyarakat.
Kita baca di lapangan sesuai dengan.
Kebutuhan masyarakat kan kebetulan bergerak terus.
Hari demi hari ini evaluasi kita lakukan.
Hari demi hari bersama.
Secara bersama.
Yang kita punya itu membaca.
Terus kebutuhan masyarakat.
Pergerakan apa yang kurang.
Harga yang terus.
Strategi yang ketiga yang kami lakukan adalah.
Mengawasi harga ini.
Pemain pasar ini tidak mempermainkan.
Dengan menaikkan harga secara
Strategi kami memang pertama.
Yang kami lakukan adalah tidak terus.
Menangkap mereka, terus menahan.
Memberitahukan, jangan lakukan.
Itu karena juga kebutuhan masyarakat.
Persuasif yang kami lakukan. Tapi.
Bukan berarti kami tidak bisa melakukan.
Penindakan. Ada beberapa yang.
Melakukan penindakan. Ada beberapa.
Yang Jadi diberikan peringatan dulu begitu.
Yang sudah diperingatkan masih tetap.
Juga kami lakukan penindakan. Tetap.
Supaya masyarakat ini tidak
Sampai panic buying, bagaimana Pak?
Nah, beberapa yang lalu memang.
Ada beberapa di.
Retail modern yang sempat.
Kami lakukan pembatasan-pembatasan.
Dan Asosiasi Pedagang Pasar.
Itu kami rembuk bersama.
Kalau misalnya kita tidak.
Lakukan pembatasan, maka.
Untuk melakukan pembelian secara.
Besar-besaran, padahal belum.
Tentu itu dibutuhkan dan belum tentu.
Kita tidak siap.
Stok yang ada.
Nah, ini mempengaruhi. Nah, sempat.
Kami memberikan peringatan.
Memberikan surat kepada seluruh.
Retail yang ada.
Agar barang-barang tertentu yang menjadi.
Kebutuhan yang dilakukan pembelian.
Nah, suatu saat memang kami pernah lihat gitu.
Jadi antri misalnya.
Orang. Karena ada.
Membeli dengan secara.
Tidak lebih biasanya gitu membeli dengan.
Antrian ke-20 sudah tidak.
Nah, ini kan menimbulkan sesuatu.
Karena itu memang waktu itu.
Sempat kami ingatkan, tolong dibatasi.
Sedikit. Tapi sekarang sudah normal.
Masyarakat sudah menyadari, masyarakat.
Terdidik dengan keadaan sekarang ini.
Jadi sudah normal gitu.
Dari Bulog sendiri bagaimana Pak Buwas?
Untuk menjamin ketersediaan logistik.
Terutama untuk distribusi di
Wilayah-wilayah yang sulit begitu ya.
Ya, jadi memang kalau.
Bulog ini kan sudah punya.
Apa ya, sistem yang sudah terbangun.
Dengan bagaimana tadi yang disampaikan.
Ya kan, nah, keterjangkauannya.
Lebih dekat dari masyarakat.
Bisa mudah mendapatkannya.
Oleh sebab itu kita harus.
Sebanyak mungkin menyiapkan.
Ya, dengan target kita tadi ya.
Nah, kalau kita harus.
Punya cadangan umpamanya.
Dan tersebar di.
Seluruh Indonesia. Tidak ada.
Sesuatu yang diprioritaskan.
Semuanya menjadi prioritas. Maksudnya.
Wilayah ya. Jadi dari Sabang.
Sampai Merauke, ya kan, di mana pun.
Itu harus siap dengan.
Kebutuhannya. Nah, maka sekarang.
Di antaranya banyak beras.
Menyerap dan di mana Darren.
Dari daerah yang.
Produksinya banyak, ya kan?
Itu kita dorong.
Ke daerah yang defisit.
Nah, ini kita ada bagi.
Jadi seperti umpama nih daerah NTB.
Nah, itu nanti dia.
Untuk supply ke NTT.
Dengan wilayah-wilayah mana yang kurang.
Umpamanya Sulawesi, Sulawesi Selatan.
Itu untuk Maluku dan yang lain-lainnya.
Khusus Merauke kan produksi.
Beras banyak ya.
Surplus besar. Nah, itu juga kita dorong.
Ke mana, termasuk Lampung.
Kita sudah punya petanya.
Sehingga kita menyerap untuk kita.
Distribusikan dan setiap.
Langkah kita itu selalu kita.
Satgas Pangan ya. Jadi.
Kita juga berkoordinasi selalu. Karena apa?
Kita pasti dibantu untuk.
Kelancarannya karena tadi kan apalagi di.
Pandemi Covid. Nah, sekarang juga.
Bulog sudah membangun sistem.
Nah, orang tinggal.
Pesan aja masyarakat dia pesan kita antar.
Rumah. Ya ini sekarang sudah kita.
Lakukan pada bantuan bantuan.
Sosial yang sekarang.
Program Pak Menteri Sosial.
Maupun presiden sudah kita dorong.
Alamat. Jadi tidak lagi.
Masyarakatnya harus datang ke satu tempat.
Ya kan? Tapi dia.
Tunggu saya di rumah sudah.
Menerima begitu ya. Baik.
Jumlah kita sangat banyak.
Sangat kuat ya kan. Tadi.
Kita sudah punya program di seluruh Indonesia.
Bahkan di seluruh Indonesia sekarang ini.
Segencar-gencarnya mendistribusikan.
Bantuan pangan. Oke, baik.
Jadi masyarakat tidak perlu khawatir ya.
Kita akan bahas lebih lanjut nanti.
Pemirsa, apa saja operasi Polri?
Dalam rangka menjaga stabilitas pangan.
Sekaligus keamanan menjelang Hari Raya.
Idul Fitri. Kami akan kembali sesaat lagi.
In association with.
Dalam memberikan jaminan stabilitas.
Pangan dan Keamanan Masyarakat.
Menjelang Hari Raya Idul Fitri.
Di tengah pandemi COVID-19.
Kepolisian Negara Republik Indonesia telah melakukan
Berbagai upaya. Satgas.
Pangan Polri melakukan operasi pasar.
Serta memastikan dan menjaga stabilitas.
Harga bahan pokok. Personel.
Polri pun turut melakukan operasi.
Ketupat dengan waktu yang lebih panjang.
Dari biasanya serta fokus yang
Berbeda. Langsung saja kita tanyakan kepada
Pak Daniel ya, ini sampai
Dengan saat ini bagaimana?
Kondisi dan situasi di lapangan, Pak?
Memang di beberapa.
Wilayah di Indonesia.
Katakan agak sedikit ke timur gitu.
Ada harga yang agak sedikit.
Wilayah barat dan wilayah tengah.
Kalau kita katakan wilayah tengah.
Wilayah barat, wilayah timur.
Wilayah timur ini jauh lebih mahal begitu, Pak?
Ya, ada sedikit.
Lebih tinggi sedikit gitu.
Kita sudah mempelajari.
Sudah turun ke lapangan.
Kenapa tadi itu.
Dari beberapa jenis bahan.
Mengalami sedikit gangguan.
Yang menyebabkan harganya lebih tinggi itu karena
Di transportasi tentunya begitu ya Pak ya?
Ya, itu alasan daripada distributor.
Waktu diskusi dengan.
Dan Kementerian Perhubungan.
Pemerintah kan sudah menyiapkan tol laut.
Dari Indonesia bagian.
Beberapa 27 atau 32.
Yang di cover oleh pemerintah.
Disiapkan oleh pemerintah.
Seharusnya kan kemarin itu kami.
Dan Dirjen Hubungan.
Secara maksimal karena pemerintah.
Sudah menyiapkan ini agar.
Bisa mencapai harga yang.
Tidak terlalu jauh disparitasnya.
Antara Indonesia bagian tengah.
Indonesia bagian barat.
Atau Indonesia bagian timur.
Kemarin kita sepakati.
Kalau misalnya apa yang sudah.
Disiapkan oleh pemerintah, armada yang sudah.
Disiapkan oleh pemerintah juga bisa bekerja sama.
Dengan armada yang swasta.
Memang ada beberapa kemarin gangguannya.
Yaitu ada beberapa awak kapal.
Yang juga harus di swab.
Harus di ini memang.
Agak sedikit. Ada kemarin yang.
Memang terkena COVID.
Dia harus diturunkan cari.
Kapten kapal, kru kapal itu tidak.
Tidak segampang apa.
Yang kita pikirkan. Itu yang kemarin.
Tapi per hari ini kami cek.
Tidak ada lagi penumpukan.
Ini sudah lancar.
Terus dilakukan karena tadi itu.
Kita sudah dorong.
Dirjen Hubungan Laut untuk terus.
Memanfaatkan fasilitas yang ada.
Oke, berarti dengan harapan ke depannya nih.
Harga di timur juga harusnya.
Tidak naik lagi begitu ya, harusnya sama.
Begitu dengan harga di Indonesia bagian barat.
Kalaupun ada perbedaan ya.
Perbedaannya dalam bentuk.
Dalam batas toleransi.
Operasi pasar itu juga sering.
Dilakukan atau bagaimana, Pak?
Saya harus jelaskan operasi pasar.
Yang kami lakukan bukan kami.
Bahan makanan kepada masyarakat.
Bukan, itu dilakukan oleh Bulog.
Ataupun kementerian yang lain.
Ataupun pengusaha gitu. Tapi.
Yang kami lakukan adalah turun ke lapangan.
Turun ke pasar.
Petugas Satgas Pangan itu turun ke pasar.
Apakah harga ini.
Sesuai dengan yang ditentukan.
Oleh pemerintah. Sebab menurut.
Perdagangan Nomor 7 Tahun 2020.
Bahan makanan yang termasuk dengan bahan makanan.
Penting itu sudah diatur harga-harganya.
Misalnya seperti gula 12.500.
Seperti itu. Nah, jadi itu.
Yang kami awasi di lapangan.
Agar ini tidak dipermainkan secara
Ugal-ugalan oleh para pelaku pelaku pasar.
Agar tidak bermain di sini.
Harga secara sembarangan.
Ini yang kami turun ke lapangan, bentuk.
Pengawasan. Kalau ditemukan di lapangan.
Langsung ditindak atau bagaimana, Pak? Pertama, strategi.
Yang kami lakukan tegur dulu.
Catat perusahaannya apa.
Apakah hari ini bermain, apa sudah bermain.
Berulang-ulang, data ada pada kami.
Kalau sudah bermain berulang ulang maka kami.
Akan lakukan tindakan.
Tapi kalau misalnya kami temukan.
Itu alasan sekarang ini.
Dengan pandemi COVID ini.
Dia menaikkan, Pak, susah cari.
Itu tidak bisa.
Kami tolerir. Kami lakukan peringatan.
Kalau besok masih tetap melakukan.
Maka kami akan melakukan tindakan.
Baik, Pak Buas, kalau dari Bulog sendiri.
Operasi pasar bagaimana nih Pak?
Seperti penugasan dari negara.
Kepada Bulog itu.
Kita operasi pasar itu sepanjang tahun.
Kapan kita lakukan?
Data dari BPS.
BI ya, di mana wilayah-wilayah.
Yang ada kenaikan ya.
Itulah kita langsung intervensi.
Tadi kan sudah disampaikan.
Harga eceran tertinggi.
Ya, sudah ditentukan oleh Menteri Perdagangan tadi.
Itu harus dipatuhi, dipedomani.
Jadi kalau di lapangan.
Itu ternyata ada yang.
Melebihi itu, ya tadi kan oleh Satgas.
Pangan yang mengawasi.
Tapi kita segera intervensi ke.
Lapangan. Kita menjual di bawah.
Itu harus sehingga harga itu.
Stabil, masyarakat akan mendapatkan.
Harga yang memang sesuai gitu.
Fokus utama dari Bulog.
Menjelang Hari Raya.
Di masa pandemi ini bagaimana, Pak?
Kekuatan itu sudah siap.
Biasanya kita ini sudah.
Melakukan penyebaran itu.
Menurunkan itu di.
Retail-retail di pasar-pasar ya kan.
Kita akan beli sekarang kan dengan.
Pandemik ini berarti harus.
Lebih mudah masyarakat mendapatkan.
Tidak harus mereka datang.
Sekarang ada sistem yang belanja online.
Kita lakukan. Nah, yang online ini.
Sudah sekarang kalau mereka pesan.
Melalui panganan.com itu.
Sudah langsung dikirim. Melalui apa, Pak?
Panganan.com. Jadi ada.
Melalui Shopee dan caripanen.com.
Buka di situ, di situlah.
Punyanya Bulog. Dijual apa saja.
Di Bulog ada, mau minyak goreng.
Mau gula, mau tepung terigu.
Dan yang lain-lainnya ada, ya kan?
Akan beli yang mana yang pesennya.
Sampai hari ini pun jalan.
Sampai hari ini sudah banyak yang pesan. Kita kirim.
Sampai di rumah. Ya, ini jadi.
Mendukung ya anjuran pemerintah untuk tetap.
Di rumah. Itu sebelum.
Sudah kita lakukan. Apalagi.
Sekarang lebih efektif lagi.
Dan sekarang juga kita praktekkan.
Pada saat penugasan kita.
Terhadap tadi penyaluran.
Beda, kita langsung datanya. Dikirim ya?
Dari data dari medsos.
Ke rumah. Oke, baik. Jadi ini.
Menghindari untuk masyarakat berkumpul juga begitu ya.
Nah, Pak Kris, kan.
Kalau Operasi Ketupat tahun ini fokusnya
Berbeda begitu ya, fokusnya lebih kepada
Distribusi pangan begitu. Nah, ini.
Bagaimana nih menghadapi pelanggaran?
Pelanggaran di lapangan?
Ya, pelanggaran-pelanggaran ini. masalahnya
Tentu kita lihat bahwa.
Masih ada orang yang coba-coba.
Katakan kucing-kucingan ya begitu ya.
Atau lewat jalan tikus. Tapi.
Untuk secara umum boleh.
Dikatakan ini bisa.
Dapat dikendalikan karena hampir.
Semua ruas penggal-penggal jalan.
Keluar masuk ini sudah dijaga.
Dan ada penyekatan-penyekatan.
Yang kedua, pada tingkat Polres.
Untuk di kota, masing-masing kota pun juga.
Tindakan untuk menyekat.
Untuk mengawasi, untuk membatasi.
Contoh saja adalah salah satu.
Seperti di Banyumas misalnya.
Memang di sana tidak.
Melakukan PSBB, tapi.
Mereka secara ketat untuk mengatur.
Orang menggunakan masker.
Nah, pada konteks seperti ini.
Yang menjadi permasalahan sebenarnya.
Kita harus sadar bahwa.
Masalahnya bukan dilarangnya.
Jangan berpikir selalu inginnya dilarang.
Dilarang. Kalau dilarang.
Terus melanggar, begitu ya. Tapi kita
Berpikir adalah bagaimana.
Menyelesaikan pandemi COVID ini.
Ini perlu kepatuhan, perlu.
Kerjasama yang baik.
Karena ini permasalahan yang luar biasa.
Yang semua negara juga.
Terdampak dan bagaimana ini.
Bisa menyelesaikan dengan.
Tidak ada konflik, tidak ada masalah.
Karena ini akan berefek sangat luas.
Tidak hanya masalah kesehatan, tetapi
Masalah sosial, masalah keamanan.
Masalah keteraturan, masalah.
Yang lain-lainnya juga. Terutama kita.
Banyak hal-hal yang berkaitan dengan.
Masalah kemanusiaan. Nah.
Pada konteks seperti inilah operasi.
Ketupat ini juga berpikir bagaimana.
Untuk tetap adanya.
Sesuatu yang aman.
Yang selamat, yang tertib.
Yang juga lancar.
Kalau kita melihat sekarang ketika.
Tidak ada hambatan.
Kecepatan maksimal yang dilanggar.
Ini menjadi black spot, menjadi rawan kecelakaan.
Ini yang menjadi perhatian kami.
Kami juga memikirkan keselamatan.
Jangan sampai ada orang korban. Ketika
Terjadi korban, bagaimana menyelesaikannya?
Dengan cepat mengatasinya karena ini akan.
Jangan sampai terhambat. Karena
Konteks tadi yang harus didiskusikan.
Yang sudah ada, yang sudah baik, yang harus.
Juga tadi berbagai permasalahan.
Yang dilakukan karena konteks seperti ini.
Bekerja sendiri, tapi bersama-sama.
Para pemangku kepentingan lainnya, para stakeholder.
Untuk bisa mengatasi.
Masalah COVID ini dengan baik.
Dan benar dan tanpa.
Maksud saya konflik yang berkepanjangan.
Nasional tetap ada.
Dan kita juga punya.
Suatu kemampuan untuk bertahan.
Sehingga keteraturan sosial tetap terjaga.
Kepatuhan masyarakat ini penting sekali ya.
Begitu ya Pak, untuk mengikuti.
Bukan karena saya patuh karena terancam.
Karena dijaga. Atau karena takut begitu ya.
Karena orang yang sadar akan tanggung jawab.
Dan ini berarti kalau sadar.
Patuh, ini mencintai diri kita.
Dan juga sesama atau orang-orang yang kita cintai.
Kalau ditanya fokus.
Utama dari Korlantas Polri menjelang
Hari raya pada masa pandemi ini.
Jadi apa, Pak? Kita fokuskan.
Bagaimana tadi berkatakan logistik ini.
Lancar karena ini sangat dibutuhkan.
Karena ini untuk kebutuhan.
Pokok untuk bisa hidup.
Bertahan hidup. Walaupun ini.
Kita mengatakan pada idealnya harus.
Tumbuh dan berkembang, tapi pada saat ini saya bertahan hidup.
Ini kalau orang Jawa ini mohon maaf kalau sama Pak Daniel ya.
Kalau Pak Buas mungkin tahu ini.
Lapar itu marah biasanya.
Kalau ini tidak terpenuhi.
Ini gampang dipancing.
Nah, tapi dengan kesadaran sosial.
Solidaritas sosial walaupun.
Ngelih, tapi bisa.
Ngalah, bisa memahami dan bisa.
Ngalih, bisa melakukan perubahan.
Bertahan. Ini tidak hanya.
Ini yang paling mendasar karena ini adalah.
Kedaulatan suatu bangsa. Ini harus.
Kita tunjukkan bahwa kita mampu.
Mengatasi ini dengan baik dan benar.
Baik, kita masih akan lanjutkan lagi perbincangan pemirsa.
Dengan stakeholder lain dalam.
Upaya menjamin stabilitas pangan.
Dan keamanan dalam negeri menjelang Hari Raya Idul Fitri.
Kami akan segera kembali.
Sektor ekonomi merupakan sektor yang sangat berat terdampak dari pandemi virus corona.
Tidak heran jika pemerintah memberikan
Perhatian lebih pada sektor ekonomi, terutama
Terjaminnya stabilitas pangan nasional.
Serta kelancaran distribusi.
Pangan karena kelangkaan pangan dapat.
Mengakibatkan gangguan keamanan dan
Ketertiban masyarakat. Maka dibutuhkan
Sinergitas Korps Bhayangkara dengan
Stakeholder lain dalam upaya menjamin.
Stabilitas pangan dan keamanan dalam negeri.
Menjelang Hari Raya Idul Fitri.
Pak Daniel, ini bagaimana dengan
Apabila ada pelanggar-pelanggar.
Yang melakukan pelanggaran begitu ya.
Pada terhadap ketentuan yang sudah.
Diberlakukan pada masa pandemi COVID-19 ini.
Ya, strategi kami sebenarnya.
Sementara ini seperti itu.
Karena kita harus kedepankan.
Ini situasi yang ada sekarang ini.
Masing-masing menyadari bahwa ini.
Adalah beban kita bersama.
Keadaan yang seperti ini.
Hanya kami yang bertanggung jawab.
Hanya pemerintah yang bertanggung jawab.
Tapi semua masyarakat.
Baik itu masyarakat, baik itu.
Yang pelaku usaha maupun.
Misalnya yang bergerak di bidang distribusi.
Atau distributor semua.
Harus menyadari ini bahwa ini.
Adalah beban kita bersama.
Oleh karena itu, maka.
Kami juga melihat ini.
Tidak serta merta kami setiap pelanggaran.
Terus kami tangkap, kami proses.
Enggak. Oleh karena itu kami
Persuasif dulu. Kita persuasi.
Kita beritahukan kepada mereka bahwa ini.
Jangan dilakukan, jangan diulang.
Dan ya sampai dengan
Sekarang kami lihat data-data yang kami punya.
Yang kami lakukan peneguran.
Itu sudah banyak, mungkin di setiap pasar.
Kami lakukan peneguran bahkan.
Ada edaran dan segala macam itu.
Dan saya kira masyarakat.
Sangat mematuhi dan para pelaku.
Dan segala macam juga mereka mematuhi. Gitu.
Meskipun memang ada beberapa.
Yang harus kami lakukan penindakan.
Misalnya kami lakukan polis lain.
Kemudian kami lakukan pemanggilan ke kantor.
Data kemarin sudah 17.
Sekali kami melakukan penindakan secara.
Itu terbanyak di Jakarta, Pak?
Ada yang di Jakarta, ada yang di luar Jakarta juga.
Ada yang Kalimantan.
Ada yang di Indonesia bagian timur juga.
Ada yang dilakukan.
Pak Kris, apa sanksi yang diberikan kepada mereka?
Melakukan pelanggaran, Pak?
Ya, tadi sampaikan polisi ini bekerja.
Tidak hanya seolah olah polisi ini.
Megang kitab gitu.
Langsung salah, salah, salah, hukum, hukum, hukum. Bukan itu.
Hukum itu simbol peradaban.
Polisi menegakkan hukum.
Adalah pertama untuk mencegah.
Agar jangan terjadi konflik yang lebih luas.
Secara beradab. Bagaimana membangun
Membangun kepatuhan hukum, budaya tertib.
Supaya ada kepastian.
Dan juga ada yang namanya.
Edukasi. Ini adalah.
Inti daripada polisi menegakkan.
Hukum itu juga membangun peradaban.
Nah, tadi dikatakan bagaimana?
Dengan adanya pelanggaran. Kepolisian ini.
Selalu berpikir bahwa bekerjanya.
Ada preventif, ada represif penegakan.
Hukum dan juga ada recovery.
Atau juga rehabilitasi.
Karena polisi ini bukan sekedar penegak hukum.
Tapi penegak juga keadilan. Karena
Hukum adalah untuk manusia, bukan manusia untuk hukum.
Ketika ditegakkan tidak ada.
Rasa keadilan, rasa kemanusiaan.
Polisi punya kewenangan diskresi.
Nah, konteks seperti ini tadi katakan.
Tadi Pak Daniel juga mengatakan tidak langsung tangkap.
Salah, tapi lihat ada edukasinya.
Ada sisi kemanusiaannya.
Melihat konteks ini juga ada.
Edukatif, persuasif, dan humanis.
Artinya kita juga.
Melihat pada konteks seperti apa.
Karena kita sekarang memikirkan.
Semua bisa diselesaikan.
Dengan cara yang beradab.
Tidak main hakim sendiri.
Tidak saling menghakimi.
Tidak mencari kesalahan dan tidak saling menyalahkan.
Tapi kita bisa belajar.
Dari berbagai kesalahan.
Berbagai kekurangan, berbagai.
Keterbatasan. Nah, sehingga ketika kita
Melihat tadi ada orang pelanggaran, pada
Konteks seperti apa yang harus kita lakukan?
Penegakan hukum. Ini masalah yang sulit.
Tentu jangan berpikir ini harus.
Salah dan benar. Tetapi bagaimana
Ada solusi. Yang paling penting.
Adalah bagaimana ada suatu perubahan.
Dan kita bisa mencegah. Ini yang paling penting.
Nah, tadi kalau katakan kalau udah berkali-kali.
Tindak saja tegas, sudah jelas.
Karena sudah ada pasalnya. Tetapi.
Ada beberapa yang terkatakan. Bahkan.
Pada konteks apa yang dilakukan.
Oleh pemerintah pun ada diskresi.
Kebijakan publik. Ada.
Sisi yang disampaikan supaya.
Tetap bisa bertahan hidup dan berkembang.
Sementara ini kan sekarang sudah mulai.
Ada sedikit pelonggaran begitu ya dalam PSBB.
Gitu ya Pak ya. Nah ini bagaimana di
Lapangan. Pelonggaran ini tadi ya.
Katakan inilah diskresi kebijakan publik.
Bukan berarti melonggarkan, boleh.
Diizinkan dengan syarat.
Protokol COVID tetap dilakukan.
Standar administrasi, standar.
Kesehatan dilakukan. Standar maksimal.
Lakukan dan apa yang harus dilakukan.
Ini juga untuk kepentingan-kepentingan.
Tertentu karena ada.
Orang yang memiliki kepentingan khusus.
Kemanusiaan. Karena manusia ini.
Makhluk sosial. Pergerakan.
Ini melakukan bagian dari kehidupan.
Sosial. Jangan sampai ini juga.
Kita terlalu mengetatkan ketakutan.
Semua harus begini, tapi akhirnya timbul.
Jadi permasalahan kita kadang-kadang.
Ini pelonggaran. Wah, ini sudah buat aturan.
Kok longgar, kok nggak tegas, kok nggak itu.
Kita ini sekarang begini. Karena ini.
Harus hidup. Yang hidup bukan satu orang.
Banyak orang. Sehingga apa yang disebutkan
Oleh Pak Buat Bulog, bagaimana pangan tetap.
Ada, nggak usah khawatir. Pak Daniel tadi.
Melakukan tidak ada suatu permainan.
Harga sehingga semua stabil bisa dilakukan.
Dan kita juga menjaga bagaimana supaya
Lancar sampai dan polisi bukan hanya.
Bekerja itu, tapi tetap menjaga keteraturan.
Sosial. Saya berkali-kali saya katakan.
Keterlibatan sosial. Dan polisi pun juga selain itu.
Juga menggalang adanya solidaritas sosial.
Bagaimana antar pemangku kepentingan.
Ini sadar bahwa ini masalah.
Kita bersama, bukan masalah polisi.
Artinya pada konteks tadi berkatakan.
Hukum ini tetap menjadi simbol.
Peradaban. Kita bangsa yang berdaulat.
Bangsa yang punya daya tahan.
Daya tangkal, bahkan daya saing.
Nah, inilah yang perlu kita tunjukkan.
Oke, nah dari Bulog sendiri bagaimana?
Upaya yang dilakukan untuk menjamin.
Ketersediaan pangan selama pandemi ini, Pak?
Ya, seperti yang saya sampaikan tadi.
Untuk menjawab itu artinya kita kan.
Sudah bekerjasama dengan Satgas Pangan.
Jadi sama sekali.
Sekarang apa pun yang dibutuhkan.
Di kewilayahan itu bisa terpenuhi.
Dengan kesiapan kita.
Gudang Bulog itu ada di seluruh.
Wilayah. Nah, itu sudah.
Kita tadi stok apa yang dikira.
Kebutuhan masyarakat sudah kita siapkan.
Sistem yang kita bangun tadi.
Kalau transportasi kan sudah.
Dijamin tadi keamanannya.
Kelancarannya sudah dijamin, ya kan.
Setiap kita melakukan kegiatan-kegiatan.
Kita selalu koordinasi dengan Satgas Pangan.
Supaya tadi kita juga aman.
Terjamin, masyarakat juga.
Merasa aman bahwa kegiatannya juga.
Ada yang mengawal. Itu yang sebenarnya.
Yang kita lakukan.
Tapi apakah ada kendala? Kan kita tahu sekarang ini.
Panen begitu ya Pak ya, untuk beras.
Nah, ini ada kendala untuk distribusinya begitu, Pak?
Tidak ada. Yang kemarin-kemarin awalnya.
Karena tadi yang saya sampaikan bahwa.
Masyarakat masih bingung.
Di satu sisi masyarakat petani ada yang bilang.
Saya kalau ke sawah ini salah apa tidak?
Ya kan? Terus begitu.
Dia panen, ini ada yang ngambil atau tidak.
Kan gitu ya.
Begitu ada yang mau ngambil.
Saya boleh atau tidak?
Begitu dia bawa angkutan.
Supirnya dibilang, nanti saya takutnya.
Dicegat di jalan.
Tapi ini semua kan.
Setelah sekarang prosesnya berjalan.
Kan tidak ada masalah apa-apa.
Petaninya bergiat lagi.
Untuk distribusinya atau.
Pengambilan juga kita sudah tidak ada masalah.
Dan pendistribusinya juga nggak ada masalah.
Bahkan sekarang bantuan-bantuan yang kita lakukan.
Untuk program-program bantuan sosial itu.
Juga dikawal dengan.
Ya itu termasuk Satgas Pangan.
Jadi betul-betul sampai itu tidak. Ya kan.
Siapa tahu di jalan ada.
Sabotase dari oknum ya.
Karena oknum itu bisa siapa saja.
Entah pengemudinya, entah petugasnya.
Ya kan, dari Bulognya sendiri mungkin kan.
Nah, itu sudah dikawal oleh.
Satgas Pangan dan kepolisian.
Baik, pemirsa, bagaimana
Memastikan distribusi logistik.
Berjalan lancar sekaligus menjaga.
Agar situasi berjalan kondusif.
Para personel Polri di lapangan menjelang
Hari Raya Idul Fitri, langsung saja kita tanyakan.
Kepada Pak Daniel.
Sebagai Ketua Satgas Pangan, bagaimana Pak?
Kalau kami dari Satgas Pangan.
Sudah dari jauh-jauh hari kami.
Memang memantau turun ke lapangan.
Sudah bekerja mulai dari Desember kemarin mengantisipasi pergantian. Oh, sudah mulai.
Kita sudah bergerak gitu terus berkepanjangan melihat, mempelajari gejala-gejala fenomena-fenomena yang ada di pasar.
Nah, beberapa waktu yang lalu memang ada beberapa komoditi yang naik drastis, kita pelajari apa penyebabnya.
Memang ada sedikit gangguan terhadap distribusi dan ketersediaan di stok sehingga pasar itu agak sedikit panik gitu.
Oh, stoknya nggak ada terus rame-rame menaikkan.
Nah, ini sekarang pemerintah mengambil kebijakan untuk mensuplai stok ini yang siap di gudang-gudang.
Maupun di gudang retail maupun di gudang pasar tradisional agar mereka mengetahui kalau ini laku besok terus mana lagi yang mau akan saya jual.
Itu yang terus kita awasi, bergerak terus di lapangan ke semua, ke 34 provinsi, ke 521 kota dan kabupaten, dan ke sekitar 17.000 kecamatan.
Kita terus ada mengawasi itu agar pasar ini semua bisa terkendali. Meskipun ada kenaikan, barangkali ya kenaikannya tidak terlalu signifikan lah, masih dalam jangkauan jangkauan masyarakat.
Ada beberapa yang memang naik kemarin itu sangat signifikan, misalnya seperti gula.
Gula naik sampai 21.000, tapi sekarang sudah harga hari ini sudah sampai mencapai 14.000, 15.000, turun ada di daerah tertentu yang sudah sampai memang.
Retail modern itu memang tetap kita perjanjian kita jual mereka 12.500 gula.
Bawang sempat kemarin naik sampai 60 ribu, 70 ribu di Indonesia bagian, tapi sekarang sudah di Jawa Timur tadi sudah 24 ribu. Kemudian di Indonesia Timur sudah 40-an ribu.
Jadi itu artinya data yang kami punya bahwa import yang masuk untuk bawang.

Jadi yang kita lakukan adalah mengecek terus ketersediaan harga ini tetap menjadi harga yang terjangkau di masyarakat.
Dari Korps Lalu Lintas bagaimana Pak Kris kesiapan para personel menjelang Hari Raya Idul Fitri ya?
Kita semua ini adalah sebagai tahu bahwa polisi ini menerapkan sistem nasional.
Artinya perintah ini ada sistem satu komando.
Dari tingkat Mabes, tingkat Polda, tingkat Polres, tingkat Polsek.
Ini kita sudah siap jaringan yang kita amankan untuk operasi ketupat, termasuk mendukung logistik ini.
Jalur tol, jalur selatan, jalur utara, jalur arteri-arteri yang lain ini juga semua diatur, dijaga, diamankan.
Bahkan kita juga berusaha untuk apa tadi katakan bahwa bukan sekedar lancar, tetapi juga harus aman dan selamat.
Karena kan kita melihat ada yang berbasis wilayah.
Ada yang berbasis fungsi.
Ada yang berbasis dampak masalah.
Nah, dampak masalah ini sebenarnya akar masalah bukan urusannya polisi.
Termasuk pangan ini bukan urusan politik.
Tapi ketika terjadi sesuatu kekurangan, tidak ada sesuatu.
Ini menjadi urusan polisi.
Maka polisi tadi pemolisinya ada tiga model.
Berbasis wilayah, berbasis fungsi, dan juga berbasis dampak masalah.
Maka tadi dikatakan Satgas.
Satgas harus bekerja sama dengan lintas wilayah, lintas stakeholder.
Dan kita sama-sama mencari akar masalah dan menemukan solusi yang dapat diterima semua pihak.
Nah, kesiapan kita dari Korlantas.
Ada dikendalikan dari TMC.
National Traffic Management Center yang ada di Korlantas.
Yang nanti akan didukung oleh regional TMC yang ada di wilayah.
Ini sebagai posko, sebagai K3I-nya.
Sebagai pusat komando kendali koordinasi informasi.
Ini ada di wilayah.
Dan sampai kepada tingkat Polres.
Dan kita semua berdasarkan peta digital.
Kita bisa melihat jalur mana yang lancar, jalur mana yang terhambat.
Kita lihat dalam Google Map kan kita bisa melihat pada alur-alur mana.
Kita juga ada checkpoint, ada posko, ada pamatwil, ada patroli, ada petugas-petugas yang lapan yang bersama pemangku kepentingan lainnya.
Jadi semuanya sudah siap begitu ya.
Artinya kita sudah siap untuk memberikan pelayanan.
Termasuk hal-hal yang sifatnya emergency.
Baik, dari Bulog bagaimana untuk memastikan kepada masyarakat supaya tidak khawatir begitu dengan stok?
Cadangan stok di tanah air.
Saya sampaikan tadi dalam stok di Bulog itu aman. Ya.
Apalagi sekarang kita masih menyerap beberapa daerah.
Surplus dengan padi ya.
Sedang panen.
Jadi hitungan saya sampai Desember.
Nah, sampai Desember apalagi kalau hanya untuk Lebaran ini.
Sampai Desember itu hitungan kita ya itu masih sangat cukup.
Walaupun ya kita bukan anti import.
Kita sudah berkoordinasi dengan negara-negara produsen.
Bila mana nanti memang kita membutuhkan, mereka siap juga.
Nah, jadi aman ya.
Jadi saya kira masyarakat tidak usah panik, tidak usah khawatir.
Karena bagaimanapun kita lihat sendiri Pak Presiden juga memperhatikan sekali khususnya masalah pangan.
Kita semua stakeholder yang berhubungan dengan pangan semua diperahkan untuk menyiapkan ini semua.
Jadi jangan sampai masyarakat terus malah berpikir wah ini rawan pangan.
Memang kita cukup ya.
Dan sampai hari ini saya sampaikan tadi kita jumlahnya 1,4 juta ton.
Ini akan menambah terus karena masa panen.
Demikian juga ada yang lain-lainnya tadi disampaikan.
Bulog juga dapat penugasan untuk impor gula kristal putih.
Dan ini sudah datang.
Keterlambatan baru datang 21 ribu.
Dan sudah mulai kita diskusikan mulai kemarin.
Sampai hari ini, sampai selesai kita distribusikan di seluruh Indonesia.
Dari Sabang sampai Merauke.
Satu minggu kemudian datang lagi 28 ribu ton.
Nah, ini juga.
Kita akan segera sebarkan.
Jadi nanti harapan kita ya tadi gula kembali normal.
Baik, terima kasih Pak Buas, Pak Daniel, dan juga Pak Kris untuk informasinya.
Semoga dengan informasi ini bisa meyakinkan masyarakat ya.
Bahwa memang tidak perlu mengkhawatirkan dan sudah pasti kestabilan pangan menjelang Hari Raya Idul Fitri ini.
Sudah pasti terjamin begitu ya.
Sehingga bisa membuat masyarakat lebih tenang.
Dan kita bisa bersama-sama dengan pemerintah menekan laju penyebaran COVID-19 ini ya.
Dan pemirsa, demikian Polri Promoter kali ini.
Saya Lucia Saharwi undur diri. Terima kasih. Terima kasih Anda baru saja menyaksikan Polri.